Wow, bagus banget tuh kalung. Pantes si cewek Tarzan akrab sama si Revi.
Pakai kalungnya. Oh iya, lu nggak bisa ya.
Yaudah sini sini, gue pakein. Di sini, di sini, di sini. Yaudah, yuk.
Chan, aja lali ya, gelek-gelek main nang kene ya. Ya, lu tenang aja. Kita jaga dia kok.
Ya. Omet. Ya. Yuk. Tarzan, sering-sering main ke sini ya. Ya, ya, ya. Aku harus ikutin.

Monyet temennya Cepet Tarsan. Kudang, apaan? Kudang apa sih, Mir? Itu.

Di sana lo jangan aneh-aneh ya. Oke? Nih. Nyam nyam nyam nyam nyam nyam. Nih. Udah yuk. Yuk. Yuk, Mehmet. Dasar ahli botani keras kepala. Sudah belasan tahun masih aja bungkam. Kenapa dia
Gak mau buka rahasia soal tanaman langka itu.
Lagian, kenapa juga
Papi masih bertahan dengan ahli botani keras kepala itu.

Di Adiguna Farmasi oleh Papi. Udah aku cemplungin ahli.
Petani keras kepala.
Juga percuma. Udah diancam pakai apa pun, tetap nggak mau ngaku.
Mungkin dia juga.
Kamu pergi. Kamu tinggalkan.
Taman ini. Ayo, Ranti, cepat.
Langkah itu, aku akan dihabisi.
Masih hidup. Lagi pula, semua penghuni goa juga.
Cari kalian. Tunggu hari pembebasan. Tuh lihat. Itu anak-anak ngapain?

Udah.
Apa kon? Hah? Penggaweane ngrusak ae. Eh.
Udah kita nggak
Itu aja. Yuk. Udah. Iya. Ayo, cepetan ayo. Ya. Hei. Naik, naik, naik. Ah, dalamannya kita.
Lagi, sedikit lagi. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Cepat. Hah? Omir? Hah?
Ayo.
proyek bisa ditempuh

Sampai jumpa.